Satu unit ambulans dan satu unit mobil milik keluarga Bupati Bekasi pada Senin siang keluar.
Dari rumah sakit swasta di Jababeka, Cikarang Timur, Bekasi, Jawa Barat. Ambulans membawa Bupati
Bekasi Eka Supria Atmaja untuk dirujuk ke Rumah Sakit Siloam, Tangerang, Banten. Sang Bupati terkonfirmasi
Positif COVID-19 setelah menjalani perawatan akibat mengalami penurunan trombosit. Tim dokter
Yang melakukan tes PCR mendapati hasil positif COVID-19.
Sebelum dinyatakan positif COVID-19, Bupati Bekasi bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Gencar melakukan sosialisasi penerapan protokol kesehatan di sejumlah pusat perbelanjaan.
Dan tempat hiburan malam.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.